Assalamualaikum, permisi Bu.
Waalaikumsalam. Oh, silakan, mau makan ya? Silakan duduk.
Saya mau nanya, Ibu ada lowongan pekerjaan, Bu, di sini?
Saya lagi butuh pekerjaan, Bang. Kalian ke mana, nak?
Hati ibu hancur, Nak. Ibu kangen sama kalian.
Aduh, Ibu, Jakarta luas loh, Bu.
Kalau ibu nggak punya uang, nggak bakalan anak ibu ketemu.
Ibu jangan cari di sini-sini aja.
Cari ke sana no, ke sana, ke terminal.
Nah, itu Bu.
Aku harus cari kerja. Aku harus cari uang.
Supaya anak-anakku ketemu.
Cepat, Bu, cari anak Ibu.
Sekarang zamannya penculikan, Bu.
Ibu jangan nakut-nakutin saya dong, Bu.
Saya bukan nakut-nakutin Ibu.
Saya cuma kasih tahu ibu yang pahit-pahitnya aja.
Ya udah ya Bu ya. Permisi.

aku harus cari mereka

ya allah ini nyilat

gaduhnya ini darki
ga percaya gue buat
neng kebenaran ini aku mateng
Ini lapak saya nih. Kalau mau tidur sana cari yang lain.
Bentar.
Baru. Maaf ya, Bu.
Berkilau di langit.
Menerangi isi bumi.
Mama, kau bagai bintang.
Gemerah bintang yang terang.
Menerangi di hatiku.
Mama, kau bagai bintang.
Mama, kaulah bintang.
Dengan tulus cinta.
Memberi setiap hal yang indah.
Yang ada di.
Dunia untuk.
Membuat diriku.
Jadi.
Anak yang bahagia.
Mama, kaulah bintang yang
Terang benderang.
Dengan tulus cinta.
Memberi setiap hal yang
Ada di.
Semuanya.
Untuk membuat diriku.
Jadi anak yang bahagia.
Bu, Bagus kangen sama ibu.
Kalau Bagus peluk ibu.
Ibu pasti peluk Bagus.
Mama, kau bagai bintang.
Mama kaulah bintang.
Yang terang benderang.
Dengan tulus cinta.
Hal yang indah.
Yang ada di dunia.
Untuk membuat diriku.
Jadi anak yang bahagia. Mama, kaulah bintang yang
Terang benderang. Dan ibu
Kita ambil semua.
Semua bintang di langit.
Itu. Tapi buat apa ya?
Kalian semua bintang.
Hanya di dunia.
Udah dapet semua.
Waalaikumsalam.
Oh, silakan, mau makan ya?
Ibu ada lowongan pekerjaan, Bu, di sini.
Saya lagi butuh pekerjaan banget, Bu.
Kebetulan sih saya lagi butuh.
Tukang cuci piring.
Memangnya Mbak mau kerja di sini?
Oh, Mbak Murti.
Kalau gitu langsung ke belakang aja ya.
Di belakang ada Ipah yang bantu-bantu saya masak.
Tanya-tanya sama Ipah.
Ya sudah nih kalau gitu.
Bawa ke belakang ya.
Gak salah lagi.
Pasti itu orangnya.
Orang itu yang dipasang di sosmed ini?
Kalau gitu aku mau telepon dulu.
Maaf, apa bener?
Ini yang masang status di sosmed itu.
Yang mencari orang yang namanya Mbak Murti?
Emang kenapa Ibu ngeliat orang yang bersangkutan?
Dia lagi di warung saya.